Dan mama gak akan mau tahu lagi.
Mama gak bisa terus-terusan bantuin kamu.
Kenapa lagi Elsa? Elsa tahu kita ketemuan sama Kak Rafael.
Ya, emang Elsa dan Ricky itu sangat mencurigakan nih.
Tapi saya mohon sama kamu, kamu gak usah mikirin itu.
Ya, kamu fokus sama kandungan kamu, fokus sama anak kita. Saya nggak mau kamu stres.
Iya, Mas. Terus tadi kamu kenapa ketemu sama Ricky, kamu nggak ngajakin aku, Mas?
Kamunya tidur. Kamu tidur pulas banget, Din. Saya nggak tega bangunin kamu.
Makanya saya taruh kamu di rumah biar istirahat. Maaf ya.
Gue akan kasih tahu lo satu hal.
Mungkin lo bisa tanya ke Elsa atau ke istri lo.
Gue nggak mungkin tahu kan kalau misalnya gue nggak ngeliat dengan mata kepala gue sendiri. Din.
Sebenarnya ada yang mau saya tanyakan ke kamu.
takut hujan sual
takut hujan sual
Kamu pegangan yang kencang, saya mau ngebut. Takut kita kehujanan soalnya ya.
Mama gak akan ikut campur lagi.
Dan mama gak akan mau tahu lagi.
Mama gak bisa terus-terusan bantuin kamu.
Sekarang aku paham.
Aku paham banget kenapa mama matiin handphone mama.
Supaya aku gak bisa hubungin mama.
Karena mama udah gak peduli lagi sama aku kan.
Apa pun yang sudah dilakukan Elsa.
Dia tetap anakku.
Dan aku ibunya.
Sakit sekali melihat Elsa seperti itu.
Tapi gak baik.
Kalau aku terus-terusan membantu menutupi kesalahannya.
Secara nggak langsung.
Aku membuat Elsa makin terpuruk.
Ya ampun, aku harus gimana?

Nggak ada apa-apa kok, Pa.
Papa tahu kalau ada sesuatu yang gak beres.
Kamu sama Elsa bertengkar lagi.
Aku mau ke kamar dulu ya.
Ini ada yang aneh.
Aku bisa bedain.
Mama bukan capek tapi sedih.
Ada apa sebenarnya antara mama sama Elsa?
Hari ini terasa aneh sekali.
Terus tiba-tiba Indira telepon.
Apa betul Angga mantan napi?
Gue jadi kepikiran Michi.
Apa dia sedih?
Aku gak bisa bantah mama.
Tapi sesakit ini.
Rasanya melihat Angga kecewa karena.
Tante, maafin aku belum bisa cerita sekarang.
Nanti aku kabarin tante lagi ya.
Apa Indira jadi tidak merestui Michi sama Angga?
Karena tahu Angga mantan napi.
Terima kasih ya, Pak.
Terima kasih banyak ya.
Tiketnya. Terima kasih banyak.
Maaf sudah saya repotkan. Iya, Pak.
Semoga kehamilan Ibu.
Saya sama istri masuk dulu ya, Pak ya. Iya, Pak.
Duluan ya. Oh ya, tolong diurus ya.
Sudah malam juga.
Hati-hati di jalan, Mas. Siap, Pak.
Pas aja dah.
Kenapa senyum senyum?
Enggak apa-apa, senang aja.
Udah sana, mandi bersih-bersih.
Terus siap-siap buat tidur ya.
Aku mandi dulu ya.
Mau.
Tadi mama diajakin ketemuan sama Nino.
Nanya soal hasil tes DNA Reina.
Jadi Nino tuh nemuin surat hasil tes.
DNA yang jatuh dari tas sekolahnya Reina. Terus dia nanya, apakah itu hasil tesnya Reina.
Terus mama bilang apa? Ya, mama bilang memang itu hasil tes.
DNA-nya Rena yang menyatakan kalau Rena itu anak kandungnya Roy. Bener kan?
Saya emang Rena adalah anak kandung Roy yang berarti cucu kandung mama.
Menurut surat tes DNA itu.
Apa sebaiknya gue jujur aja sama mama ya?
Supaya mama nggak mengira terlalu lama kalau Rena itu anaknya Roy.
Apa saya? Kamu kok belum bubuk, Ci?
Leher aku gatel.
Oh, gatel. Coba lihat.
Ya ampun.
Aduh, kasihan, digigit nyamuk atau kenapa?
Yaudah kalau gitu ke kamar yuk.
Ke kamar oma, nanti oma obatin kasih minyak ya.
Ya, udah bilang, udah papa, kamar oma dulu ya.
Sini. Cucu oma sayang. Ayo.
Aku mau ngasih satu informasi buat mama sama papa.
Aku sama Elsa ada rencana buat program hamil.
Mudah mudahan dengan program ini.
Papa sama mama bisa secepatnya punya cucu.
No, terus terang.
Mama sangat mendukung kamu sama Elsa untuk program hamil.
Iya, Papa mendukung banget ya.
Semoga kamu cepat dapat momongan.
Yaudah kalau gitu aku mau ke kamar dulu ya.
Kenapa setiap membahas cucu, aku selalu teringat Reina ya?
Aku rindu sekali sama anak itu.
Ini aneh sekali.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, Pak, alhamdulillah baik.
Alhamdulillah papa juga baik, nak.
Gini, Papa telepon kamu ini mau tanya sesuatu.
Kamu dengar sesuatu nggak dari Elsa?
Curhat? Curhat soal apa ya, Pak?
Terus ketemu sama mama.
Tapi.
Elsa pulang begitu aja.
Dan mama sekarang tiba-tiba murung.
Bahkan sampai nangis.
Papa curiga mereka bertengkar lagi.
Kamu gak tahu apa apa soal itu?
Elsa sih nggak pernah cerita apa apa sama aku ya, Pa.
Ya udah kalau gitu nggak apa-apa, Nak.
Kamu jaga kesehatan ya, Nak ya.
Iya, Pak. Ya udah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumben Mama sama Elsa berantem. Kenapa ya?
Apa ada hubungannya sama masalah Ricky?
Tadi saya nyudutin Ricky.
Saya minta bukti lain selain foto kalau memang dia yang ngambilin Elsa.
tidak ada hubungan
tidak ada hubungan
tidak ada hubungan
tidak ada hubungan
Aku